Disabar-sabarin aja tuh ya.
Tahan-tahanin aja gitu.
Siapa tahu kamu bakal diangkat jadi anaknya.
Orang tiap hari Ica dijudesin terus, diomel-omelin.
Papa sih nggak ngerasain jadi Ice.
Ya ditahan aja. Timbang nahan apa susahnya?
Kalau kamu diangkat jadi anaknya, hidup kamu bakal jauh lebih baik.
Yang kalian berikan pada Ciraos.
Siap, 01 komandan.
Bikin malu keluarga.
Ini Kang, Mimin teh bawain makanan buat buka puasa.
Alhamdulillah, hatur nuhun Mimin manis.
Kang, apa nanya, Akang teh kapan buka puasa di rumah?
Nanti teh akan kabarin kapan bisanya ya.
Iya, jangan lama-lama ya, Kang.
Soalnya apa teh nanyain terus.
Insya Allah, Min.
Sekarang Kang Cuy mau jalan dagang dulu ya.
Tunggu aja di rumah bos Koswara.
Insya Allah akang teh pulang cepat.
Semangat ya, Kang.
Jam berapa dari rumah, Kang?
Duduk dulu atuh, Kang.
Saya mau masukin jemuran dulunya.
Ada Kang Atep dateng.
Yaudah, biar akang aja yang nemuin.
Udah, Neng tunggu di sini aja.
Memangnya kamu tuh gak mau nemuin Kang Atep?
Ih, Akang mah.
Neng nunggu di sini aja.
Akang aja yang nemuin Kang Atep.
Ntar dia marah sama Neng. Neng.
Siapa pun orangnya pasti marah kalau anaknya tadi diusir.
Kenapa sih Ice kamu usir, Kos?
Kalau saya yang punya warung kayak kamu.
Saya tampung semua anak-anak kamu, Kos.
Ice teh anaknya pemalas.
Itu mungkin yang membuat Engkom teh kecewa dan marah.
Cuma susah dikasih taunya, Kang.
Sibuk dengan dunianya sendiri.
Yang nggak bisa diatur Ice atau kamu yang nggak bisa ngurus Ingkom?
Kalau emang kamu nggak sanggup ngurus Ice, biar saya bawa pulang lagi aja.
Emang enak gak enak kalau sama saudara.
Ica di mana, Kos?
Mungkin si Ice teh lagi ngider, Kang.
Eh, kalau ada modal, mau nggak kita buka lapak di Cibatu?
Kita jual baju, nanti saya yang jagain.
Mau Lebaran mah dagang baju laris, untungnya dua kali lipat.
Sebab semua orang pasti perlu baju baru.
Emang Apip ada kenalan?
Gampang saya cari, Teh.
Banyak temen yang bisa ngirim grosiran.
Ya udah, Mang, lihat nanti ya, Mang.
Mudah-mudahan aja ada modalnya.
Kalau begitu saya jalan dulu ya, Teh.
Duit nggak ada.
Tenggorokan sampai kering.
Kalau kayak gini caranya mah sampai berbusa juga nggak ada yang beli.
Ya udah, Se.
Disabar-sabarin aja tuh ya.
Tahan-tahanin aja gitu.
Kamu bakal diangkat jadi anaknya.
Orang tiap hari Ica dijudesin terus.
Papa sih nggak ngerasain jadi Ice.
Ya ditahan aja.
Kalau kamu diangkat jadi anaknya.
Hidup kamu bakal jauh lebih baik.
Bukan perempuan anaknya yang lahir.
Koswara itu orang kaya.
Kalau kamu baik-baik.
Mungkin Koswara bakal ngasih warisan nanti sama kamu.
Udah, ditahan aja.
Soal omelannya Bingkom.
Masuk kuping kanan, keluar kuping kiri.
Iya, tapi nyangkut di hati.
tuh dia juga
Her.
Kan aku pengen ketemuan sama calon mertua.
Maaf Tuti, Kang Kusoy sudah tidak punya orang tua.
Iyup, aku tahu kok Kang Kusoy. Kan udah pernah dikasih tahu sama Kang Kusoy.
Akunya cuma ngetes aja. Aku takutnya waktu itu Kang Kusoy cuma bohongin aku doang.
Tuti ingat tidak ceramah Pak Ustadz Kempe tempoh hari?
Kalau kita berbuat kebaikan di bulan Ramadan.
Dilipat gandakan pahalanya.
Begitu juga sebaliknya, kalau kita berbuat dosa di bulan Ramadan.
Akan dilipat gandakan dosanya.
Udah, Kang Kusoy.
Kang Kusoy jadi ceramah.
Tapi gak apa-apa deh, biar aku lebih lama ngobrol sama Kang Kusoynya.